Sementara itu, polisi menangkap 17 narapidana di Soppeng, Sulawesi Selatan saat pesta minuman keras di sebuah tempat wisata.
Ya, para narapidana ditangkap bersama kepala rumah tahanan dan dua perempuan.
Narapidana binaan Rumah Tahanan Soppeng, Kabupaten Soppeng, Sulawesi Selatan tertangkap basah saat berpesta minuman keras di luar penjara.
Mereka berpesta di Hotel Hakata di sekitar permandian air panas Leja, Kelurahan Bulue, Kecamatan Marioriawa, Kabupaten Soppeng pada Sabtu malam 17 September.
Polisi menangkap mereka setelah mendapat laporan dari warga yang resah karena banyak narapidana berkeliaran.
Narapidana ini ditangkap bersama kepala rumah tahanan serta dua orang perempuan.
Sebanyak 15 orang narapidana merupakan narapidana kasus narkoba.
Kepala rumah tahanan pernah mengeluarkan puluhan napi dari penjara.
Untuk penertiban dan juga pembersihan taman kota menyambut 17 Agustus lalu.